Ya, ini nggak bisa dipungkiri berbelanja online memang jadi kenyamanan tersendiri ya.
Dengan kemudahan yang ditawarkan, hal ini membuat atmosfer belanja jadi semakin meningkat.
Akibatnya berdampak deh pada perkembangan e-commerce di Indonesia.
Makin banyak makin bingung sekarang ya.
Namun harus diingat ada beberapa resiko yang harus dijalani saat berbelanja online.
Nah, untuk menyoroti Harbolnas yang selama ini menjadi perayaan berkembangnya ekonomi digital di Indonesia.
Bergabung bersama kami di Studio 3 CNN Indonesia ada Reski Yanuar, Country Brand Manager dari Shopee.
Dan juga ada Prita Gozi, perencana keuangan, apa kabar?
Ya, saya harus tanya udah belanja apa hari ini?
Enggak, ditahan-tahan jangan-jangan ya.
Pelaku apa udah habis waktunya untuk kerjain dulu nih.
Kerjain dulu campaign yang berjalan ya.
Biar semuanya tersampaikan, kayaknya belanja ntar terakhir-terakhir.
Oke, nanti terakhir-terakhir ya.
Oke, aku mungkin ke Mas Reski dulu sebentar.
Kalau melihat selama ini pencapaian Harbolnas di Indonesia, termasuk juga Shopee merasakannya.
Seperti apa, Mas?
Jadi kalau kita lihat gini.
Harbolnas itu sebenarnya secara organik itu adalah hari yang ditunggu-tunggu oleh masyarakat.
Karena itu hari belanja online nasional kan.
Sudah berlangsung dari tahun 2012 kalau saya tidak salah.
Dan itu memang terjadi sedemikian terus menerus sehingga masyarakat itu sudah aware gitu.
Masyarakat sudah aware dan masyarakat tuh seakan-akan memang sudah menunggu hari ini.
Sedangkan kalau dilihat dari penetrasinya sendiri.
Pengguna e-commerce itu makin tahun, makin waktu itu demi waktu semakin bertambah.
Karena jumlah penduduk Indonesia juga begitu besar.
Digital connection-nya juga semakin semakin masih meningkat gitu, masih jauh, jauh lebih besar.
Nah, ini sangat terasa juga di Shopee.
Kalau kita bandingkan dengan Shopee, memang di 12.12 itu biasanya adalah single day terbesar untuk penjualan.
Tahun lalu memang kita mendapatkan untuk satu hari itu untuk 24 jam itu 12 juta order dalam satu hari untuk regional.
Jadi tujuh negara Shopee.
Untuk Indonesia sendiri tuh kita mendapatkan 5,4 juta transaksi dalam satu hari.
Dan itu bertambah setiap tahunnya?
Dan itu tahun lalu 12-12-nya. Nah,
Tahun ini belum selesai, hari ini belum selesai.
Kita Tapi masih angka terakhir yang didapat.
Nah, angka terakhir tadi pagi kita coba cek.
Tadi pagi itu memang sangat menarik, kita tuh dalam satu jam pertama, jam 12 malam hingga jam 1 pagi itu sudah menjual lebih dari 1,2 juta item.
Itu sudah terjadi dalam 1 jam pertama.
Mestinya dengan seperti ini akan lebih besar ya tahun lalu sih kalau seperti ini.
Ngeri ya buat para konsumen karena semakin banyak e-commerce, semakin banyak penawaran.
Kalau Mbak Prita ngelihatnya gimana sih sebetulnya perilaku konsumen di Indonesia yang kayaknya mudah tergiur dengan diskon, dengan cashback, dengan segala promo yang diberikan termasuk dari Shopee. Gimana, Mbak?
Jadi memang ternyata penelitiannya mendukung bahwa cashless system itu membuat orang cenderung lebih boros.
Tetapi sebetulnya lebih borosnya itu bukan akibat dari dompet digital atau e-commerce-nya.
Tetapi ternyata menariknya itu hasil penelitiannya mengatakan.
Yang bikin kita lebih boros karena kita tidak menghitung uang fisik.
Jadi karena kita tidak menghitung uang fisik, maka kita lebih tidak mindful pada saat kita mengeluarkan uang yang kita miliki.
Jadi contoh nih kalau misalnya kita di dompet digital ada uang 50.000, barangnya harganya 40.000.
Kita akan mudah dengan tap gitu loh, karena kita check out kita punya uangnya.
Tapi kalau itu adalah uang di dompet kita, tinggal satu lembar 50.000, orang cenderung untuk menahan.
Ya nanti nggak punya deh, atau bisa berubah nih yang tadinya.
Pahlawannya keren-keren gitu kan, tapi berubah gitu kan.
Jadi yang mungkin pecahannya lebih kecil gitu.
Nah, jadi itulah yang membuat orang sebetulnya menjadi lebih boros.
Jadi kalau menurut saya sih mau e-commerce sebanyak apa pun, kalau misalnya kita memang tidak bisa bijak dalam menyikapi perbedaan.
Maupun juga perubahan dari yang tadinya sistemnya fisik menjadi cashless, ya pastinya kita akan terpengaruh juga gitu.
Dengan begitu beragamnya konsumen dan juga perilaku mereka yang kayaknya susah untuk diklasifikasikan juga semakin ini ya, semakin cepat gitu mau beli apa.
Karena sekarang mau membandingkan produk bisa ke mana-mana gitu kan ya.
Nah, kalau dari Shopee sendiri, apa sih yang dilakukan, strategi apa yang kemudian dilakukan untuk menarik pelanggan supaya nggak cuma traffic nih, tapi transaksinya juga tinggi?
Tapi mungkin dijawabnya nanti, kita break dulu.
Oke, CNN Indonesia Connected akan kembali untuk Anda sesaat lagi.
Kita bakal masih bahas soal Harbolnas 2019.
Tetaplah bersama kami.
Oke, kita lanjutkan lagi dialog menyoroti soal Harbolnas 2019 yang nampaknya kian memanas nih ya, persaingan dan juga apa namanya, mencari barang-barang jadi semakin mudah di sini.
Tapi tadi disebutkan perilaku konsumen sekarang pun apa namanya, pun mereka bisa memilah memilih, bisa bijak menggunakan uang begitu.
Tapi nampaknya harus ada strategi yang dilakukan.
Oleh teman-teman dari e-commerce termasuk Shopee.
Apa sih strategi yang dilakukan untuk meningkatkan traffic dan juga transaksi?
Memang kalau kita perhatikan yang namanya e-commerce kan memang secara kasat mata sebenarnya mirip gitu kan.
Jadi konsumen pun sudah bisa membandingkan satu dengan yang lain gitu. Untuk
Untuk Shopee sendiri memang kita tuh harus sudah mulai melakukan strategi kita untuk mencoba membuat building our platform is not just another e-commerce platform gitu.
Buat kami itu engagement konsumen itu sangat penting.

Begitu banyak pesaing, loyalty udah jadi kuncinya gitu.
Makanya kita selalu membuat inovasi-inovasi yang tidak hanya untuk mencoba memfasilitasi dari proses transaksi, tapi juga hal-hal lain.
Misalnya kita cek di Shopee itu kita ada punya namanya sekarang Shopee Live.
Jadi bisa melihat tayangan langsung, tapi juga bisa langsung beli barang dari situ gitu.
Dan juga kita menciptakan ada semacam gamification yang lain seperti permainan Lego yang Shopee.
Lalu ada Shopee Tangkap dan segala macam.
Yang akhirnya itu adalah membuat para konsumen itu nyaman dengan app kita.
Jadi tidak diharuskan untuk berbelanja, tapi mereka nyaman gitu.
Dan itulah buat kami itu strategi yang sangat penting.
Di lain komunikasi kita, dari cara kita beriklan, dari cara cara kita mencoba membuat komunikasi kita begitu simple.
Dan mencoba untuk bisa mengerti semua kalangan masyarakat di Indonesia.
Sangat amat umum yang kita coba tawarkan komunikasinya.
Kalau dibilang loyal mungkin sih saya nggak tahu ya, karena saya tidak.
Kok e-commerce banyak banget gitu. Iya.
Saya kebetulan tidak meneliti tentang perilaku, tetapi bahwa mereka pengabdi cashback, iya.
Pengabdi cashback ternyata ya.
Nah, kalau ngomongin soal cashback, ngomongin soal pengeluaran yang dikeluarkan untuk berbelanja online.
mungkin kan ini udah tertanggal ya sepuluh sepuluh sebelas sebelas dua belas dua belas
Orang orang biasanya punya planning nggak sih atau sepengetahuan Mbak Prita bahkan mereka ya udah beli beli aja gitu?
Ya, kalau misalnya dari pengalaman kami selama ini sebagai perencana keuangan di ZenFinance,
Itu kita selalu melihatnya jarang sekali orang yang planning.
Tapi bukannya tidak ada, tetapi jarang.
Nah, sekarang sebetulnya harusnya seperti apa sih?
Saya selalu bilang paling mudah nih untuk penghasilan berapapun kita bagi tuh sebetulnya menjadi tiga besar.
Living artinya kita harus punya pos untuk membiayai hidup kita sehari-hari.
Kemudian untuk saving kita memang harus bisa menyisihkan nih dari penghasilan kita.
Either itu untuk dana darurat, terus menabung dan investasi.
Dan kita sadar sebagai manusia kita tuh juga butuh untuk bersenang-senang.
Jadi kalau dibilang suruh pilih needs versus wants.
Kayaknya kalau bicara untuk Gen Y ke bawah nih, itu tidak needs versus wants.
Tapi how you manage untuk bisa memenuhi needs and wants.
Jadi bukannya versus, tetapi gimana you manage because you need both gitu loh.
Kita butuh ada kebutuhan dan kita juga butuh keinginan kita tercapai.
Karena dengan keinginan tercapai itu yang membuat kita merasa content.
Jadi kita merasa kayak wow gitu, tercapai nih gitu.
Nah, kalau dari playing itu, misalnya pendapatan 1 juta, playingnya harus berapa persen?
nah kita baginya biasanya lima puluh tiga puluh dua puluh
Jadi playing itu sebetulnya max 20% dari penghasilan kita gitu.
Artinya kalau dia punya penghasilan 1 juta nih, biar gampang aja ya.
Jatah belanja dia tiap bulan itu sebenarnya hanya 200 ribu.
Jadi dia kalau bisa memang udah mengfilter itu pembelanjaannya.
Mana produk-produk yang harganya memang di bawah itu.
Ya, ini sering-sering ngobrol sama Mbak Prita jadi merasa bersalah sih sebenarnya. Tapi
Satu orang biasanya ngeluarinnya rata-rata berapa sih?
Itu masih ini sih, kita cukup cukup cukup inilah, cukup wide lah.
Mungkin angkanya saya nggak bisa share lebih detail.
Cuman cukup cukup tidak terlalu besar dan itu masih bisa dijangkau oleh masyarakat luas.
Oke, jadi memang.
Banyak yang tertarik karena promo yang flash sale.
Yang cepet tapi murah itu ya.
Nah, selain flash sale, kemudian promo-promo lainnya, ada gamification juga saya apa namanya tahu nih.
Yang kita tahu juga Shopee menarik minat konsumen dengan menggandeng beberapa brand ambassador yang cukup populer gitu.
Bahkan yang cukup dekat dengan targetnya.
Iya nggak sih? Kenapa?
Ada Didi Kempot bahkan.
Iya, Didi Kempot yang paling baru memang.
Karena Bruno Mars terus Didi Kempot jadi viral.
Saya rasa gini, ketika kita harus mencoba masuk ke market gitu, kita.
kita kan terang muda nih
Kita 4 tahun baru.
Hari ini kita ulang tahun 4 tahun.
Jadi kita harus menggrab secepat mungkin attention dari masyarakat gitu.
Dan Indonesia itu punya segmentasi yang begitu banyak dan begitu bertahap gitu.
Dan di situlah peran brand ambassador itu menjadi sangat krusial gitu.
Dan kami memilih Didi Kempot itu karena saat ini dia tuh adalah sosok yang bisa mewakili budaya Indonesia.
Yang bisa diterima oleh seluruh lapisan masyarakat.
Apalagi tahun ini.
Dengan Sobat Ambyar, Sad Girls, Sad Boys itu.
Makanya kita sebutnya brand ambassador sebenarnya.
Ambasador, oke.
Jadi memang strategi itu yang ini ya dilekatkan kepada targetnya gitu.
Supaya dekat dengan target market kita.
Dan Indonesia tuh begitu luas sih, Mbak.
Jadi kita nggak bisa ada satu orang bisa mewakili semuanya, itu rada susah.
Ngomong-ngomong Mbak Prita juga dagang kan, quote unquote dagang buku di Shopee kan ya?
Ini targetnya memang targetnya Shopee?
Saya terus terang sih nggak paham juga ya.
Yang apa sih namanya, ada kita tuh punya administrator yang memang bertugas untuk berjualan merchandise kita.
Salah satunya adalah buku.
Dan memang Shopee itu adalah salah satu platform yang kita gunakan juga untuk berjualan buku tersebut.
Dan memang sih alhamdulillah sampai dengan saat ini penjualannya bagus dan lancar.
Nah, kalau ngomongin Harbolnas ini nggak cuma berbicara soal konsumen online.
Tapi juga para UMKM yang ikut di dalam marketplace itu.
Nah, berarti kan Mbak Prita juga salah satu orang yang berdagang di situ kan ya?
Apa sih tantangannya berdagang di online, di platform orang?
Tantangannya sejauh ini seperti apa?
Nah, mungkin gini, kalau untuk kami sih, itu kalau misalnya kita berdagang itu, Shopee itu kan misalnya online-nya itu kan dia 24/7 ya.
Sedangkan misalnya kita punya toko itu sebenarnya nggak 24/7 gitu.
Jadi kadang-kadang tuh memanage tuh ya di situ tuh gitu kendalanya.
Jadi misalnya ada orang yang tengah malam tiba-tiba, eh ya pengen beli bukunya Mbak Prita gitu kan ya.
Terus nggak ada yang jawab nih chatnya gitu kan.
Langsung protes gitu.
Ya gimana, kita kan kantornya tutup gitu kan.
Nah, itu mungkin tantangan-tantangan kita.
Kalau yang lainnya sih tidak, karena kebetulan produk kita juga unik gitu ya.
Memang orang mencari produk kami.
Kemudian salah satu hal yang menarik dari Shopee itu memang terus terang aja adalah yang kadang-kadang free ongkirnya itu gitu loh.
Yang membantu kita juga tuh.
Jadi orang tuh punya pilihan sebenarnya.
Sebagai apa namanya, pedagang, penjual di dalam itu merasa transparan dengan berjualan di toko online?
Jadi untuk kami sih sebenarnya tidak ada kendala.
Untuk hal-hal seperti itu. Kita juga nggak pernah menemukan transaksi fiktif atau apa tuh enggak gitu.
Jadi semuanya aman dan lancar saja gitu.
Aman dan lancar yang itu yang memang orang mau juga ya para konsumen online.
Nah, selanjutnya selama Harbolnas berjalan nih, selama ini teman-teman dari perusahaan e-commerce, saya pengen nanya, pengen nyentil juga nih kan ada PP e-commerce baru.
Pemerintah ikut mendukung nggak sih soal Harbolnas ini sejauh ini?
Justru tahun ini kita pertama kali Harbolnas tuh bareng sama pemerintah sebenarnya. Oh iya.
Jadi kita didukung bareng dengan ide.
Ya.
Dan ada Kemendag dan Kominfo juga ikutan di situ.
Tadi pagi karena sempat ini ya, membuka acara Harbolnas lah.
Jadi memang cukup didukung dan memang dari Shopee sendiri kita selama ini terus menjalin hubungan yang baik dengan pemerintah.
Baik pusat maupun daerah.
Karena kita punya satu visi yang sama.
Kita ingin memajukan UKM Indonesia itu supaya siap go digital seperti sekarang gitu.
Dan kita ingin mencoba membuat Indonesia mandiri digital economy ya gitu.
Jadi kita mau ke arah situ gitu.
Ini yang kita coba lakukan.
Kalau misalnya yang kita coba targetkan.
dan semoga itu bisa tercapai dengan cepat sih
Saat ini sih kerjasamanya berjalan dengan baik. Semua.
Semua kementerian tuh punya UKM binaan.
Yang memang kami bantu untuk bina sebenarnya.
Pertanyaan terakhir satu-satu saya tanya mungkin ke Mbak Prita dulu.
Pesan-pesannya untuk teman-teman yang berbelanja Harbolnas saat ini gimana?
Karena kalau mungkin ngelihat diskon sekarang sudah bisa membandingkan.
Ini bener nggak sih diskonnya?
Tapi mungkin ada orang juga yang ketakutan, khawatir kalau ini bukan diskon, cuma ini bohongan.
Nggak diskon gitu.
Sebenarnya sih kalau dari saya sebagai perencana keuangan saya punya beberapa tips nih.
Tips yang sederhana nomor satu adalah tahu bedanya antara butuh, ingin, dan mana yang cuma godaan promo.
kalau butuh dan ingin aja sebenarnya gak apa apa
yang bahaya itu sebenarnya cuma godaan promo
Karena nanti barangnya juga nggak kepake gitu kan.
Terus yang kedua, saya juga pengen banget untuk semua orang, yuk kita apa ya, lebih bijak dalam mempos-poskannya tadi yang pakai living, saving, dan playing.
Kemudian kalau bisa juga kita cermati nih untuk diskonnya tadi nih emang beneran diskon atau enggak.
Karena sebaiknya kalau Harbolnas.
Kita jangan beli barang atau brand yang sebenarnya tidak pernah kita pakai.
Jadi tipsnya itu adalah kalau Harbolnas manfaatkan brand atau barang yang memang regularly kita consume.
Jadi kita tahu harga pastinya ya?
Jadi memang kita tahu bahwa oh emang ini diskon dan kita perlu dan pasti kita pakai.
Itu kan yang paling penting ya kalau kita pakai.
Nah, aku juga saranin untuk no utang-utang.
No utang-utang ya pokoknya.
Nggak boleh bayar letter itu ya.
Harbolnas ya jangan utang lagi lah.
dan yang terakhir kalaupun juga terlalu banyak
Pun juga terpaksa harus ngutang.
Sebisa mungkin itu memang pembelian barang yang sifatnya untuk produktivitas gitu.
Emang kadang menggiurkan sekali tuh bayar nanti ya gitu-gitu.
Atau bayar berapa kali gitu.
Wah, bisa nih gitu.
Tapi jangan ya.
Harus tahu dulu mana kebutuhan primary-nya ya.
Nah, kalau dari Shopee sendiri pesan pesannya untuk seluruh pihak yang terlibat dalam Harbolnas.
Untuk ke depannya, apa sih yang sebetulnya harus dirubah atau yang ingin diperbaiki?
Saya rasa sekarang sih kita harapannya justru lebih positif.
Dengan keadaan sekarang makin banyak pesaing, makin banyak e-commerce bermunculan juga.
Ini membantu kita untuk mengedukasi para pembeli dan penjual gitu.
Dan harapannya justru semoga semakin banyak penjual yang masuk juga.
Sampai beliau masuk.
Dan untuk tipsnya mungkin kalau dipikirkan juga seperti kata Mbak Prita tadi.
Ya mungkin Mbak Prita bagian planning.
Cuman kalau ketika nanti membeli produk online, pastikan juga lihat juga dari sisi bintang dan komennya.
Jadi bisa dilihatkan ini apakah benar atau tidak.
Sampai pastikan dicek juga.
Gitu. Karena kadang-kadang orang belum cek ternyata bermasalah dan tidak komplain.
Sedangkan di Shopee itu bisa.
Kalau ada bermasalah bisa dikomplain dan bisa dikembalikan barangnya.
Seperti itu sih kira-kira.
Boleh bocorin dong targetnya berapa sih Harbolnas tahun ini?
Kalau target tadi kita tuh memang kalau untuk e-commerce ada sulit sih.
Karena e-commerce itu pasarnya masih begitu dinamis ya.
Jadi kita selalu men-state harus lebih besar dibandingkan tahun lalu.
Tahun lalu tuh sekitar tadi Tadi.
Tadi tahun lalu itu kita satu hari itu 12 juta transaksi untuk 7 negara.
Di Indonesia sendiri 5,4 juta transaksi dalam satu hari.
Kita lihat seberapa banyak orang yang hari ini udah pencet-pencet layar di handphone.
Nungguin juga muter-muter terus.
Karena ada beberapa yang down.
Semoga untuk belanja di Shopee enggak ya.
Well, terima kasih banyak Mas Reski Yanuar sudah bergabung bersama kami.
Dan juga Mbak Prita Gozi sudah bergabung di CNN Indonesia Connected.
Selamat berbelanja nanti malam ya.
Oke, usai jeda nanti.
Oh, kita mau lihat dulu nih.
Ada beberapa cuitan yang masuk.
Karena kita lihat Hari Belanja Online Nasional atau Harbolnas yang kembali digelar 12 Desember ini.
Ada komentar dari warganet nih tentang promo 12.
Kita lihat beberapa cuitannya.
Yang pertama dari @nilawi, dia mencuitkan kenapa sih giliran Harbolnas nggak ada yang pingin dibeli.
Giliran nggak ada diskonan, pengen beli banyak banget. Aduh.
Berikutnya dari @anggrani mencuitkan Harbolnas yang lain pada belanja tas, sepatu, make up aku.
Box penyimpanan, tempat makan, sama tempat minum.
Mungkin harganya lebih murah.
Kemudian dari @chrisdewi mencuitkan, anak kos pas Harbolnas dapat sabun mandi, sampo, deterjen, odol, skincare murah pakai banget.
Senangnya nggak ketulungan kayak menang lotre.
Berikutnya dari @belovina mencuitkan, emang Harbolnas bikin gila nih ya.
Saya aja check out pembelian udah beberapa list.
Entah kapan bayar, pokoknya ya check out dulu.